Kapal selam seukuran minivan bernama Titan yang membawa 5 orang yang melakukan perjalanan untuk melihat
Reruntuhan kapal Titanic di Atlantik Utara hilang kontak dengan kapal induknya 18 Juni lalu.
Kapal selam ini akhirnya ditemukan pada Kamis 22 Juni dan sudah berupa puing-puing.
Dan kami akan memberikan perspektifnya kepada Anda seberapa dalam kapal selam ini ditemukan di bawah laut.
Ya, ini merupakan monumen nasional atau Monas, memiliki tinggi 132 meter.
Sementara Menara Eiffel setinggi hampir 300 meter.
Ya, selanjutnya gedung tertinggi di dunia Burj Khalifa ini memiliki tinggi sekitar 828 meter.
Lebih tinggi lagi, Gunung Semeru ini memiliki tinggi 3.676 meter.
Dan turun lagi sekitar 300 meter ke bawah laut.
Di situlah kapal selam Titan ditemukan yang sudah berupa puing-puing.
Dan puing kapal Titan ini ditemukan oleh tim SAR sekitar 200 meter.
Dari bangkai kapal Titanic.